Sejak awal November 2020.
Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta.
Memberlakukan pengawasan tindakan buang sampah sembarangan.
Di lokasi hari bebas kendaraan bermotor.
Dengan menggunakan pesawat nirawak alias drone.
Yang terlihat di Jalan Pemuda Rawamangun, Jakarta Timur.
Pada Minggu pagi misalnya.
Suku Dinas Lingkungan Hidup Jakarta Timur.
Berkolaborasi dengan Suku Dinas Kominfotik Jakarta Timur.
Mengawasi perilaku warga membuang sampah.
Si petugas drone-nya itu menangkap misalnya ya.
Menangkap ada pelanggaran terhadap pembuangan sampah.
Di titik lokasi ABKB.
Itu akan difoto.
Setiap pelanggaran pembuangan sampah tidak pada tempatnya.
Itu dilakukan, diberikan denda maksimal 500 ribu.
Sebuah drone diterbangkan oleh petugas di sepanjang ruas jalan ini.
Drone terbang rendah secara berkala per 15 menit atau setengah jam.
Jadi sebenarnya efektif nggak sih?
Memantau warga yang buang sampah sembarangan.
Dengan menggunakan kamera drone.
Biasanya gimana nih untuk menangkap warga yang buang sampah sembarangan nih, Bang?
Jadi nanti begitu ada yang buang sampah sembarangan.
Jadi paling enggak kita terbang itu sekitar 20 atau 30 meter.
Nah, ini ketika kedapatan ada orang yang buang sampah sembarangan.
Itu sulit nggak memantaunya nih kalau lewat kamera drone?
Sebenarnya sih agak sulit ya, karena kan fokusnya itu kebagi dua.
Antara kita ngelihat drone dan ngelihat layar drone.
Jadi mata harus jeli, harus terus fokus begitu ya?
Selama 2 jam pengawasan dilakukan.
Petugas berhasil menjaring empat warga yang kedapatan membuang sampah sembarangan.
Selain denda, petugas memberi opsi sanksi sosial kepada pelanggar.
Terutama anak-anak dan remaja.
Mereka diwajibkan memungut sampah di jalan.
Ya udah sih, gak tahu.
Dan ya udah saya langsung lari terus dipanggil sama bapak ini.
Kapok nggak buang sampah lagi nih? Kapok.
Selain menggunakan drone, pengawasan aksi buang sampah sembarangan ini.
Dilakukan oleh sekitar 30 petugas di lokasi hari bebas kendaraan bermotor.
Pemantauan aksi buang sampah sembarangan warga dengan menggunakan drone harus dievaluasi kembali.
Karena drone memiliki keterbatasan waktu terbang.
Satu drone saja hanya bisa terbang sekitar 1 jam.
Jika satu lokasi HBKB hanya menggunakan satu drone saja,
Menurut saya ini tidak cukup.
Artinya petugas di lapangan secara manual harus tetap siaga.
Untuk mengawasi adakah pelanggaran yang dilakukan oleh masyarakat atau tidak.
Victor Pangaribuan, Fajar Bolivia, Jakarta.